Hari ini saya ingin mengungkapkan sesuatu ke kamu.
Ada yang mau aku omongin juga.
Selamat ya, Mas Randy.
Mas Randy udah.
Resmi pacaran sama Mbak Michelle.
Mas Randy kasih bunganya ke Mbak Michelle.
Bunganya besar banget.
Nanti kalau Mas Randy nikah.
Terus Mas Randy.
Kiki dateng, Mas.
Kamu baik banget.
Saya nggak ada hubungan apa apa.
Bunga itu titipan dari Pak Al.
Buat Bu Andin.
Yaudah kalau gitu.
Saya permisi ya.
Apa?
Ma.
Mama, Suster, tolong suami saya, suster, suster. Mama, udah, Ma.
Baik, Bu, silakan tunggu di ruang tunggu.
Pasien akan segera diperiksa oleh dokter.
Tolong suami saya apa pun ya, Suster. Tolong apa pun, Suster.
Mama.
Takut terjadi sesuatu sama papa.
Iya, aku tahu mama harus tenang ya.
Ma, Mama harus tenang.
Jangan mikir yang macem macem.
Papa pasti baik-baik aja.
Dia udah bilang sama mama mau datang kok.
Mama udah telepon Nino?
Iya, tadi waktu di ambulan mama teleponan.
Terus dia janji.
Mau datang.
Mungkin sebentar lagi.
Padahal dia angkat telepon mamanya.
Kayaknya Nino emang bener-bener menghindari gue.
Terus Nino dari mana ya?
Apa dia udah ketemu sama Mbak Andin dan bicarakan semuanya?
Yuk.

Tapi malam ini.
Papa lebih.
Membutuhkan aku.

menerapkan kebenaran ke andin
tapi malam ini
Aku.
Setelah aku memeriksa keadaan papa.
Aku akan tetap menyampaikan semuanya ke Andin.
Semua orang khawatir nyariin kamu.
Nanti aku jelasin semuanya dalam.
Ini papa sama mama mau jenguk papa aku kan?
Elsa udah cerita semuanya, Nino.
Yaudah, kita sama-sama ke IGD sekarang.
Udah sekarat gini baru kamu datang ke sini.
Kamu udah bikin masalah, tau gak?
Kamu udah bikin bingung semua orang, kamu gak pulang.
Mama gak tahu mau ngomong apa soal kamu. Dulu aku.
gitu lah aku
Bukannya kamu pulang.
Aku kemarin disekap.
Bukannya dia yang menculik Andin waktu itu?
Iya benar, Pak.
Sekarang dia udah bebas.
Kok bisa kamu disekap?
Kamu udah lapor polisi belum?
Udah, sekarang jangan bahas soal ini.
Cepat atau lambat.
Semua orang harus tahu.
Apa yang sudah disimpan Aldebaran.
Makasih ya, Mbak.
Sini, sini, sini, sini.
Saya mencintai kamu, Andin Karisma Putri.
Ya, Papa peluk Mama.
Di hari yang spesial untuk kita.
Hari ini saya ingin mengungkapkan sesuatu ke kamu.
Ada yang mau aku omongin juga, Mas, sama kamu, Mas.
lakukan nama rai
Oh.
Roy. Sayang, maaf ya.
Salah deh, Nak, karena.
Pak, kita ke makam.
Teratai Indah ya. Tapi Bu.
Pak Al kan memerintahkan saya untuk langsung.
Mengantarkan ibu ke Monaco Hills.
Sebentar aja kok. Gak lama.
Dan gak usah bilang ke dia.
Di situ, Ma.
Di sebelah sana. Iya, Ma.
Tuhan menakdirkan kita.
Menerima lamaran saya.
Jangan sentuh anak Roy.
Saya bilang jangan sentuh.
Mungkin sudah terlambat.
Gua turut berduka soal Roy.
Aku mau nanya deh, Mas, sama kamu.
Kenapa foto ini ada di rumah ini?
Ini foto aku sama mantan aku.
Yang sudah meninggal.
Emang kalau udah soal perempuan,
Al sama Roy itu beda banget sih.
aku mau ke rumah.
Kamu, Roy.
Kamu adiknya Mas Al.
Kenapa?
Begini ya Allah.
Kenapa gue?
Mama.
tidak ada ruang untuk kamu

Aku.
Aku.
Rena memang belum bisa baca.
Tapi Rena udah bisa mengeja huruf.
Mas, aku tanya benar apa enggak?
Kasih kesempatan saya buat jelasin.
Kasih saya kesempatan buat ngomong dulu.
Biar saya jelasin.
Tolong ke dalam ya.
Kasih saya kesempatan buat bicara.
Biar saya Jangan di jelasin. Sini.
Tunggu di mobilnya.
Titip Rena ya.
Ini semuanya benar.
Selama ini Aldebaran menutupi dari semua orang, Pak.
Kalau Aldebaran itu adalah kakak dari Roy Alfahri.
Yang dibunuh Andin dulu, Pak.
Itu sebabnya kemarin aku mencoba untuk menyelidiki Aldebaran.
Karena aku yakin banget Aldebaran itu menyimpan sebuah agenda besar.
Kenapa dia menikahi Andin?
Pernikahan mereka terlalu cepat.
Dan gak masuk akal, Pak.
Pasien Bapak Chandra dari tadi mau manggil-manggil nama Nino.
Siapa di sini yang bernama Nino?
Silahkan masuk, Pak.
Ma, aku ke dalam ya.
Kamu lihat Papa dulu, ayo.